Sudah 7 kali keluarga dari Sultan Rifat Al-Fatih, mahasiswa yang terjerat kabel fiber optik, meminta pertanggungjawaban atas musibah yang dialami anaknya.
Namun hingga kini masih belum ada bantuan yang diberikan oleh perusahaan pemilik kabel fiber optik tersebut.
Kita akan bahas bersama Magdir Ismail, kuasa hukum dari PT Bali Towerindo Sentra.
Selamat malam, makasih sudah diundang.
Sama-sama, terima kasih juga atas waktunya sudah menyempatkan untuk malam hari ini.
Kita langsung konfirmasi begitu ya, dikatakan oleh ayah dari Sultan bahwa memang sudah ada pertemuan sebenarnya pada Juni lalu dan sudah ada itikat baik untuk mengakui kejadian tersebut.
Namun hingga kini masih belum ada perkembangan.
Bahkan perwakilan kantor sudah tidak diizinkan untuk berkomunikasi dengan Fatih yang merupakan ayah dari Sultan.
Tanggapan dari Anda sebagai kuasa hukum seperti apa?
Iya, saya kira begini ya, sebelum saya jawab itu ya.
Terus terang kami juga.
Kita semua prihatin ya dengan kondisi Sultan seperti ini.
Ini kan sebuah musibah yang ya saya kira siapa yang ingin terjadi seperti ini gitu loh.
Kemudian apalagi kita lihat bahwa kalau saya baca dari surat-surat atau pernyataan-pernyataan dari orang tuanya.
Sultan ini kan anak yang cukup pintar dengan nilai kumulatif IPK-nya hampir 4.
Artinya kan masa depannya dia ini kan.
Ya akan sangat bagus sekali.
Tetapi karena ini musibah, bagaimanapun juga.
Itu pertama yang saya ingin sampaikan.
Dan terus terang kami semua prihatin gitu ya dengan kondisi seperti ini.
Nah, yang kedua, memang betul sudah ada terjadi pembicaraan-pembicaraan.
Termasuk di antaranya kesiapan dan kesanggupan dari pihak perusahaan.
Untuk memberikan semacam ya kerahiman terhadap apa yang dialami oleh Sultan ini.
Karena bagaimanapun juga sekali lagi bahwa apa yang akan disampaikan itu lebih pada.
Ya, ini persoalan kemanusiaan dan ini persoalan manusia.
Gitu loh ya. Saya kira itu yang pokok.
Hanya saja soal angka, tentu ini kan soal sesuatu yang tidak mudah gitu loh ya untuk diputuskan.
Keluarga meminta yang pada awalnya kan sudah disampaikan kesanggupan pihak pihak perusahaan.
Tetapi sampai di sini, sampai sekarang kan belum ada kesepakatannya tentang itu.
Terkait statement dari keluarga yang mengatakan bahwa komunikasinya sudah diputus begitu.
Tidak berkomunikasi, tidak bisa atau tidak diizinkan untuk berkomunikasi kembali dengan perusahaan yang Anda wakilkan.
Tanggapan Anda seperti apa?
Enggak, saya kira begini, enggak begitu ya.
Ini lebih pada kenapa.
Teman-teman itu minta pihak ketiga termasuk kami begitu.
Ini agar supaya kita dalam melihat persoalan ini secara jernih gitu loh ya.
Kita kan tidak ingin juga Sultan ini jadi korban dan.
Dan juga orang-orang yang lain yang ada di perusahaan itu juga jadi bermasalah kan.
Jadi maka ditunjuklah kami dengan beberapa orang teman mencoba jadi jembatan.
Supaya masalah ini kita bisa selesaikan dengan baik, dengan tulus, dengan ikhlas.
Sekali lagi ini musibah gitu ya, yang tidak bisa kita tolak.
Baik, baik. Sejauh ini apakah sudah ada rencana untuk adanya pertemuan dengan perwakilan dari keluarga?
Kemarin itu kan terakhir kan sempat ada pertemuan gitu loh ya.
Tetapi ini agak mentok soal apa ya yang diminta oleh pihak keluarga gitu loh.
Meskipun pernah ditawarkan satu jumlah yang oleh pihak perusahaan.
Yang tidak diterima oleh keluarga. Gitu.
Nah, saya kira ini sebenarnya bisa jadi titik pangkal untuk bicara kembali gitu.
Bagaimanapun sekali lagi ya, kita semua prihatin dengan kondisinya Sultan ini.
Berarti memang ada rencana untuk adanya pertemuan dengan perwakilan keluarga?
Dalam waktu dekat mungkin?
Tentu tentu saja kita akan lakukan gitu loh ya.
Tinggalkan soal-soal waktu ini kan gak gampang juga gitu loh ya.
Ada teman-teman yang kadang-kadang ada punya waktu, sementara keluarga nggak bisa, atau tak kawan-kawan di perusahaan ini belum bisa.
Tetapi pihak pihak keluarga sudah bisa.
Nah, ini kan mencocokkan waktu ini yang harus kita lakukan secara baik gitu.
Tentu saja perlu kesabaran gitu ya.
Pak Maqdir, berarti yang saya tangkap sejauh ini adalah belum ditemukannya adanya titik tengah.
Apa yang diinginkan oleh keluarga dan juga bagaimana atau jumlah kesanggupan yang akan diberikan oleh klien Anda, begitu ya?
Iya, betul, betul, betul.
Karena meskipun sudah pernah ditawarkan satu angka yang ya menurut hemat kami ya sudah lebih dari cukup gitu ya.
Sebagai bentuk ya. Walaupun seperti itu, apakah
Walaupun belum bertemu di titik tengah ini, apakah memang komunikasi tidak dilakukan begitu sampai sekarang?
Karena menurut saya komunikasi itu.

Pertama, ada dari pihak perusahaan yang berkomunikasi.
Tetapi kan karena komunikasinya ini agak stuck gitu.
Lantas diminta ada kawan-kawan yang lain yang ikut mencoba jadi jembatan.
Tapi ini masih juga stuck gitu loh ya.
Nah, ini saya kira yang harus kita pikirkan secara bersama.
Nggak, gitu loh ya.
Kami dari media terus akan menunggu bagaimana pertemuan Anda.
Dengan perwakilan keluarga.
Dan kita akan sama-sama melihat bagaimana perkembangannya.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami malam hari ini.
Magdir Ismail, kuasa hukum dari PT Bali Towerindo Sentra.